Gua juga yang kena batunya dah gua. Sudah.
Babe tega banget sih.
Be, gua udah kagak tahan, Be.
Jangan tahan gua, Be.
Biarin gue mau bunuh diri aja.
Kukulo.
Bunuh diri pakai bilang-bilang.
Udah aja cepet jatuh situ.

bantah aja gua
Ampun dah, ngapain sih nangkring di situ udah kayak toke.
Mau bunuh diri?
Jangan dulu, Mak. Jangan, Mak.
Ntar siapa yang mau bayar?
Kalau udah bayar baru udah bunuh diri, bunuh diri dah.
Betul itu bah kata si Ipan.
Bayar dulu iuran hansip sama aku 2 bulan.
Baru kau bunuh diri.
Oh, bayar dulu, lunasin.
Tante Mak, jangan bunuh diri dulu. Tante Mak kan belum beli baju Lebaran Cepi. Iya dong, Mak. Oh, Tante gimana sih kagak tanggung.
Jauh banget. Emak juga belum bayar iuran.
Juleha, ntar kalau udah bayar baru dah mau.
Lompat-lompat gila terserah kagak ngapa. Si Cepi.
oh entah bagaimana sih kaget tanggung jawab banget
Emang nyawa gua sama sayuran lu mahal mana, Pen? Gua pokoknya lu masih mau nagih utang.
Mak, itu gentrengan aja.
si cepi ma juleha tuh mah
Tahu kalau gua marah. Mama, tolongin gua dong. Merdeka!
Wah, bagus banget Presiden Ella. Sekarang nih kalau
Mau ke mana-mana, pasti dikasih mobil majikan.
Saudara ayah tuh sekampung semuanya.
Tuh. Ya nggak sih? Bener kan? Oke. Gua sangat senang. Sangat bangga.
Lagi perjuangan kita. Setuju? Setuju.

Bisanya nangis ah iya.
Gue lagi mikir nih, mikir, mikir. Pikiran gue jadi.
Gua dong, gua kagak konsen. Gua ada ide. Apaan tuh?
Tahu partai?
Basmi tuh pembokat biar kapok ya. Setuju. Yuk, satu, dua, jauh. Hah, para majikan, ya. Kita
Sebagai majikan ini ya, jangan sekali sekali dan sekali.
Sama penggokat. Setuju? Setuju.

Rasa cinta, angan pun menjelma dalam rasa cinta.
Dalam satu nada dan irama, satu hati satu tujuan menuju masa depan, dalam kehidupan bahagia selamanya, dalam kehidupan bahagia.

Persatuan Pembantu Merdeka dan Partai Persatuan Majikan Indonesia sama-sama memiliki kekuatan yang sama. Dan untuk menentukan Ratu.

17 janda muda. Kau, kau, kau. Umur berapa? Oh, Ija. Nama Ija. Aku tanya umur, kau jawab nama. Tadi bukannya.

Udah ngangsi burket buruan dah. Yuk. Tahu nih GPL banget sih kagak pakai lama. Udah cepet dah. Ya udah buruan dah. Cepat, cepat. Banget GPL kagak.
Ngambek aja. Ya, ayo dipercepat, dipercepat. Kita bersiap ya. Lagi nih si Butet nih ada.
Biji ketapang, udah diem ah. Dasar sagon. Gimana ya? Bisa kawan aku ini namanya.